Kita ke informasi berikutnya, kebijakan pemberlakuan kembali PSBB transisi di Ibu Kota Jakarta berdampak positif terhadap iklim usaha di pusat perbelanjaan atau mal.
Pada PSBB transisi kali ini, salah satu pusat perbelanjaan di kawasan Sudirman, Jakarta Selatan mengalami kenaikan jumlah pengunjung hingga dua kali lipat dibandingkan sebelumnya.
Salah satunya manajemen Mall FX Sudirman di kawasan Jakarta Selatan yang mencatat terjadinya peningkatan jumlah pengunjung dari 1.500 menjadi 2.000 orang per hari.
Peningkatan ini salah satunya disumbang oleh banyaknya pengunjung yang makan di tempat atau dine-in bagi tenan kuliner di dalam mal.
Juga melakukan pengukuran suhu serta mendata pengunjung secara elektronik untuk memudahkan kontak tracing.